Udah tahu si Pur kalah cepet sama si Amin.
Pakai diomongin lagi.
Maaf atuh Pur, saya kan cuma bercanda.
Jangan pergi atuh.
Jadi bagaimana, Pak? Tertarik indak?
Dari luas dan bentuk bangunannya, saya tertarik.
Tapi harganya bagaimana?
Brosurnya kan juga baru disebar.
Nanti juga akan ada yang pesan kok.
Pengalaman teman abang.
Seminggu setelah brosur disebar, baru ada pesanan.
Oh, seperti itu.
Mau ke rumah Neng Ineke ya?
Neng Ineke gak ada tahu.
Dia lagi jadi SPG di balai sidang.
Neng Ineke juga gak akan pulang.
Katanya mau nginep di rumah temennya.
Masih gatel, Bang.
Yang kayaknya abang gatel-gatel gara-gara alergi dah.
Lah tadi kue yang dari Bang Harun kue keju.
Lah, abang bilang katanya itu cheesecake.
Iya, Bang.
Kalau kapan-kapan abang ngajak Mai makan di luar.
Rumah lo bikinin gua kopi dah.
Eh, tunggu dulu.
Tuh kos kaki sama sepatu lo bawa masuk ke dalam.
Baunya bikin gue pusing ah.
Nggak ada uang kecil, Bu.
Masa siang begini nggak ada yang kecil sih, Bang?
Tukeran duit ada nggak?
Gak ada, Din, sama.
Kalau beli kue AP 10 ada kembaliannya nggak, Bang?
Nggak hilang, malah tambah panas.
Memangnya gatelnya karena apa?
Kalau gatal alergi bukan karena digigit nyamuk atau kena ulat bulu.
Indak bisa pakai balsam.
Harusnya pakai bedak dingin.
Di apotek ada, di minimarket juga ada.
Oh, ya udah kalau gitu saya cari dulu deh, Bu ya.
Perkenalkan, ini Umar.
Calon pembeli rumah.
Saya boleh lihat rumahnya?
Boleh, boleh. Silakan masuk.
Kalau begitu saya permisi pulang dulu, Bu Nur.
Makasih ya, Bang Harun.
Terima kasih ya, Ron.
Ini kopinya, Be.
Masih jualan, Be.
ini semuanya dua belas mbak
Enggak ada uang kecil.
Lo kan tahu tadi gua nggak ada.
Nah, ini ruang makannya.
Wah, ruangannya cukup luas ya.
Mari, saya antar lihat dapurnya.
Kamu kenapa, Pur?
Pasti masalah Neng Ineke.
Kalah cepat sama Kang Amin ya.
Kalau kamu gak jawab berarti benar.
Padahal barusan saya asal nebak.
Udah tahu si Pur kalah cepet sama si Amin.
Pakai diomongin lagi.
Maaf atuh, Pur.
Saya kan cuma bercanda.
Jangan pergi atuh.
Iya, Pur.
Jadi bagaimana, Pak?
Dari luas dan bentuk bangunannya.
Tapi harganya bagaimana?
Ya standar daerah sini.
Kalau pasarannya macam-macam.
Bisa, bisa. Asal jadi saja.
Lu dari mana aja siang?
Abis dari warung nyari bedak dingin.
Lo kok nyari bedak dingin?
Kata Bu Nur, kalau gatal karena alergi,
Harusnya pakai bedak dingin, Bang.
Emang di warung ada bedak dingin?
Nggak ada, adanya di apotek sama minimarket.
Nah, terus ngapain lo ke warung?
Ya soalnya kalau ke apotek sama minimarket jauh, Bang.
Udah, abang beli sendiri aja.
Kamu dulu ah.
Bisa antar saya ke rumah Pak Haji Sodik?
Bisa antar saya ke rumah Pak Haji Sodik?
Eh, Tis, ngapain lu di sini?
Saya ditelepon Bu Nur.
Sama gue juga.
Yang mana yang bener nih, gue apa lu?
Saya nggak tahu, Pur.
Tolong antar ke rumah Haji Sodik ya.
Babe kenapa, Be?
Tadi siang gue lihat si Maya sama si Herman.
Kalau kata lo, gue mesti gimana?
Be, selama undangan belum disebar.
Selama catering belum dipesan.
Selama penghulu belum bilang sah.
Be masih punya kesempatan.
Iya.
Iya.